Israel ke fasilitas diplomatik Iran yang ada di Damaskus, termasuk situasi dan kondisi.
Warga negara Indonesia yang ada di kawasan. KBRI Amman.
Telah menjalin komunikasi dengan para WNI yang tinggal di wilayah Israel dan hingga saat ini.
Tidak ada informasi mengenai adanya WNI yang terdampak atas serangan balasan Iran kepada
Israel pada hari ini. Berdasarkan catatan lapor diri KBRI Amman, tercatat terdapat 115 warga negara.
Indonesia yang tinggal menetap di Israel, mayoritas tinggal di wilayah Yerusalem, Tel Aviv, dan Arava.
Data terdapat ada 376 warga negara Indonesia yang tinggal di wilayah Iran, mayoritas adalah pelajar.
Mahasiswa di Kota Qom. Sebelumnya pada tanggal 13 April 2024, Kementerian Luar
Negeri telah menyampaikan himbauan kepada masyarakat untuk meningkatkan kewaspadaan.
Dan menunda perjalanan yang tidak esensial ke Israel maupun ke Iran. Dan jika terjadi situasi
Kedaruratan agar segera menghubungi hotline perwakilan RI yang terdekat.
Saya Priska Clarissa. Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.